Remaja ini pasrah saat petugas Polsek 50 Batubara, Sumatera Utara menjemput di rumahnya Senin malam.
Ia adalah salah satu dari puluhan anggota kelompok remaja bersenjata tajam yang beberapa
Hari belakang menjadi viral di media sosial. Polisi juga menyita sebilah celurit dan dua
Buah gear. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, remaja itu diboyong petugas.
Ke markas Polsek 50 bergabung dengan 16 temannya yang sudah lebih dulu diringkus petugas. Untuk
Memberi efek jera, polisi memanggil orang tua masing-masing. Selain itu, mereka diminta
Memohon maaf dan membuat pernyataan tidak akan mengulangi perbuatan serupa. Pengen viral. Mereka.
Sengaja membuat video-video biar viral seperti salah satu akun yang ada di TikTok, ya, sehingga.
Dalam kegiatan tersebut mereka menampilkan aksi-aksi.
Sambil membawa senjata tajam berupa samurai, celurit, dan gear. Jadi pada malam hari ini 17 orang berhasil kita amankan.
Sementara itu, video yang menunjukkan aksi kelompok remaja bersenjata tajam tersebut menjadi viral.
Di media sosial sejak Jumat malam 16 September. Dalam aksi ini mereka mengacung-acungkan senjata.
Tajam, berteriak-teriak dan menyalakan petasan.
Berpamitan hendak membeli nasi uduk, seorang remaja di Bekasi, Jawa Barat babak belur dihajar.
Sekelompok remaja yang diduga gangster. Seperti diketahui, penganiayaan oleh sekelompok remaja.
Tersebut terjadi pada Selasa dini hari. Saat beraksi, kawanan tersangka pelaku yang diperkirakan
Berjumlah 10 orang mempersenjatai diri dengan celurit, parang, dan pedang samurai.
Kepolisian? Udah sempat melaporkan dari pihak kepolisian sih, tanggapannya sedang.

Sementara itu, pihak keluarga korban telah melaporkan tindakan penganiayaan tersebut kepada pihak Polsek Cikarang dan Polres Metro Bekasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.